Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto membantah angka tes COVID-19 di Indonesia lebih rendah dari standar Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Terawan juga mengklaim angka rasio positif atau positivity rate Indonesia lebih baik dari sejumlah negara-negara di dunia.
Dalam webinar di Jakarta Selasa sore, Terawan mengatakan tes COVID-19 di Indonesia sudah dilaksanakan sebanyak 43.000 sampai dengan 45.000 per hari.
Menurutnya, jumlah ini sudah di atas rata-rata tes yang dianjurkan WHO, yaitu sekitar 38 ribu tes per hari.
Namun Terawan mengakui bahwa tes COVID-19 belum merata karena terkendala akses dan geografi wilayah Indonesia yang berpulau-pulau.
Terawan optimistis bahwa angka rasio positif Indonesia yaitu
Kalau dikatakan rasio tes dan tracing di bawah standar WHO. Kenapa? Kita ini kan sudah di atas 43.000, 45.000 per hari. Padahal kalau dengan 270 juta penduduk, yaitu sekitar 38.000 lebih dikit. Artinya sudah memenuhi, hanya tidak merata, ya kan? Tidak merata karena menyangkut juga daerah, wilayah, penduduk, kapasitas dengan negara kepulauan yang sangat berbeda dengan negara-negara lain.